Ya, untuk pemirsa Good Morning yang tinggal di DKI Jakarta dan sekitarnya ya.
Kayak kita pasti udah gak sabar nunggu naik MRT.
Nah, beberapa hari yang lalu pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengundang sejumlah influencer media sosial.
Untuk mencoba kereta MRT yang akan beroperasi pada Maret mendatang.
Nah, saya akhirnya berkesempatan untuk mencoba MRT bersama para anak muda ini.
Hah, saya juga masih muda kali ini gimana sih?
Itu dia, tolong masih milenial lah ya.
Waduh, sentimen.
Tapi coba kita lihat yuk liputannya seperti apa.
Ke Jakarta naik Transjakarta.
Sekarang ada MRT Ratangga.
Jadi ceritanya nih, saya dan teman-teman influencer diundang untuk mencoba pertama kali.
Menggunakan MRT Ratangga itu.
Nanti gimana rasanya pakai MRT?
Untuk pertama kali, apakah nyaman atau ada banyak kekurangan?
Atau sudah siap untuk menjadi moda transportasi publik di Jakarta.
Karena ini statusnya.
Makanya saya harus menggunakan helmet.
Dan juga pakai boot karet ya.
Untuk menjaga keamanan.
Menggunakan MRT ini nanti? Insya Allah akan sering pakai. Akan sering pakai, Pak ya? Akan sering pakai. Jadi saya akan naik dari Fatmawati sampai ke Bundaran HI.
Insya Allah saya akan kerjakan rutin.
Nah, lihat ini pintu masuknya persis kayak MRT di luar negeri.
Menurut aku kayak suatu kemajuan yang lumayan.
Bagus banget ini.
Ngapain lagi?
Bagus banget, apalagi untuk di Jakarta. Karena semua
Sekarang kan pakai mobil dan itu yang bikin kita macet banget kan. Jadi.
Kayak menurut aku bagus banget sih endingnya. Jadi.
Seru banget deh menurut aku, kayak kasusnya gampang banget. Terus kayak.
Kamu sendiri pakai mobil atau enggak biasanya sehari-hari?
Sekarang kita coba masuk ke ruang controller di sini.
Di mana semuanya dikendalikan otomatis.
Ini nggak semua orang loh bisa masuk ke sini.
Nah, teman-teman coba lihat.
Jadi semuanya memang automatically driven.
You see, nggak ada orang sama sekali kan?
Tapi keretanya bisa jalan.
Orang MRT bisa jalan.
Menurut saya sih ini keretanya oke banget.
Ya, nggak ada bedanya lagi.
Semua yang ada di Singapura.
Kalau kita temui atau juga di Jepang.
Semoga nanti jalurnya bisa ditambah lebih banyak lagi ya.